Sidang pembacaan tuntutan terdakwa Bom Thamrin Aman Abdurrahman ditunda.
Aman tidak bisa dihadirkan karena kendala teknis.
Sidang pembacaan tuntutan yang sedianya diagendakan hari ini pukul 9 pagi.
Dimulai oleh Ketua Majelis Hakim Ahmad Zaini sekitar pukul 10.
Namun sidang hanya berlangsung kurang dari 5 menit karena pihak jaksa penuntut umum.
Tidak bisa menghadirkan terdakwa karena kendala teknis.
JPU meminta sidang ditunda sampai 18 Mei.
Pihak pengacara Aman menyatakan tidak bisa mengonfirmasi penyebab ketidakhadiran Aman dengan pasti.
Karena belum bisa berkomunikasi sejak kericuhan di Makobrimob terjadi.
Aman Abdurrahman terlibat dalam beberapa peristiwa terorisme di tanah air.
Aman tidak lahir dari kalangan ekstremis Indonesia.
Nama Aman Abdurrahman muncul mendadak sebagai tokoh terorisme pada tahun 2000-an.
Aman Abdurrahman lahir pada tahun 1972 di Sumedang, Jawa Barat.
Aman divonis 9 tahun penjara pada 2010 oleh Pengadilan Negeri Jakarta Barat.
Karena terlibat pelatihan militer di Aceh.
Ahmad dijebloskan ke Lapas Nusa Kambangan.
Pada saat menjalani hukuman, Aman membentuk Jamaah Ansar Daulah.
Sebagai wadah untuk mendukung Khilafah Islamiyah.
saat muncul kelompok kelompok yang berpengaruh dengan kejahatan islam
Mendeklarasikan dukungan terhadap kelompok tersebut.
Agustus 2017, Aman kembali ditangkap aparat karena diduga terlibat pada peristiwa pengeboman.
Di Jalan MH Thamrin, Jakarta.
Aman dipindahkan dari Nusa Kambangan ke Makobrimob, Depok, Jawa Barat.
Pada 15 Februari untuk menjalani sidang perdana kasus bom Thamrin.
Aman Abdurrahman atau Oman didakwa mempengaruhi orang.
Untuk melakukan aksi pengeboman di Jalan MH Thamrin.
Dalam dakwaan.
Yang dibacakan pada sidang perdananya.
Oman disebut menyebarkan paham melalui ceramah dalam format MP3.
Ceramah ini disebarkan selama kurun waktu 2008 hingga 2016.
Aman Abdurrahman dijerat pasal 14 juncto pasal 6 Perpu nomor 1 tahun 2002.
Yang telah ditetapkan menjadi Undang-Undang Nomor 15 Tahun 2003.
Tentang pemberantasan tindak pidana terorisme.
Sosok Aman Abdurrahman cenderung akrab dengan jeruji.
Berkali-kali sejak tahun 2003, Aman begitu sering menjalani hidupnya di balik bui.
Semua kasus yang menjeratnya berkaitan dengan aktivitas terorisme.
Meski begitu, Aman memiliki perilaku yang baik di mata beberapa orang terdekatnya.
Risa Aida, CNN Indonesia.